Semuanya juga rindu kamu.
Pengen rasanya ketemu kamu.
Bahkan semuanya yang ada di sini.
Kita makan malam. Ya.
Sekarang mau makan malam.
Nanti Miss Kiki siapin dulu ya.
Oh, tenang.
Emang masak apa sih kamu, Ki? Wah, ibu.
Nanti kan ibu tahu.
Nanti Ibu, Mbak Andin, Kiki kasih tahu.
Kalau makannya udah siap ya.
Saya bantuin.
Oke, kita siapin, kita siapin.
Masak apa ya?
Mau ke mana kamu Askara? Tutup ya.
Pesawatnya ngenge ngenge. Masak sop iga, Bu. Yang seger-seger. Oh iya, yuk.
Ini Askara juga mau nyicip. Nih, mesti tiupin ya. Udah dikasih. Nasi, Bu.
Mau apa?
Hei, kamu kenapa? Gak apa-apa. Oh, cukup, cukup, cukup. Udah. Oh iya. Kenapa sayang? Apa? Ki.
Aku harus mulai dari mana ya? Buat nyelidikin mobil Nino yang kecelakaan itu.
Aku cuma kepikiran sama mobilnya Nino. Mobilnya Nino tuh memang remnya blong atau apa ya?
Sebenarnya itu bisa diselidiki sih, bisa dicari tahu.
Aku nggak kepikiran sih, Maya. Soalnya aku juga yang bikin aku bingung. Kalau
berhenti karena adanya kemacetan itu dapat
Dapat info Angga itu masih ada di Surabaya dan dia juga ngalami kecelakaan, jadi aku nggak sempat.
Astagfirullahaladzim, kecelakaan? Iya. Parah? Maksudnya kondisinya dia gimana? Aku masih belum tahu sih, aku belum tanya.
Masakan mama itu benar-benar enak. Apalagi ini makan malam pertama aku sama keluarga setelah aku lepas.
Dari lapas. Pokoknya kapan kalian mau masakan spesial.
Yang kalian suka, bilang aja nanti mama masakin ya. Pasti, dan kita akan selalu memakannya, ya nggak? Ya udah, mama istirahat dulu ya. Iya, mama istirahat aja biar ini semua aku yang beres.
Bener kata mama, no.
Rumah ini sepi ya kalau nggak ada anak-anaknya.
Kita belum terbiasa lagi.
Ya, insya Allah pelan-pelan.
Kita semua bisa semangat lagi.
Sebenarnya aku ada ide.
Kalau kita mungkin bisa kuat jalaninnya.
Mama mungkin agak berat. Makanya aku kepikiran.
Gimana kalau sesekali kita ajak Rena buat nginep sini?
Pasti mama juga bisa semangat.
Ya, kamu boleh ke dalam, Ren.
Karena keadaan Catherine belum stabil sampai sekarang.
Ya, itu pasti.
Nanti di dalam.
Suruh dia bangun.
Cuma bisa berharap.
Bisa menjadi penyemangat.
Bisa menjadi alasan.
Untuk Catherine bangun kembali.
Aku angkat telepon sebentar ya.
Halo, assalamualaikum, Din.
Aku masih ada di rumah sakit.
Kamu udah sama Angga?
Ya, dia shock banget, Nin.
Dia juga udah maksain dari Surabaya.
Ke Jakarta buat ketemu sama Catherine.
Kondisi Catherine seperti ini sekarang.
Sebenarnya aku pengen tanya mengenai teknisi mobil Kangga.
Tapi mendengar kondisinya sekarang rasanya bukan waktu yang tepat.
Yaudah aku ke sana ya.
Din, nggak usah, nggak apa-apa.
Kasian anak-anak kamu kalau kamu pergi, ini udah malam.
Gak apa-apa, gak usah ya.
Nanti aku kasih penjelasan ke mereka.
Mudah-mudahan masih mereka ngertiin kok.
Kalian semua juga berarti buat keluarga saya.

Udah pada sering bantuin keluarga ini kan?
Ya udah kalau kamu maksa.
Hati-hati di jalan ya.
Aku nggak.
Berguna.
Tadi aku pengen nanya tapi kayak situasinya lagi nggak memungkinkan deh, Ma.
Michi bilang ke aku kalau Catherine itu udah divonis sama dokter kalau dia koma.
Ya Allah, kasihan sekali.
Pasti ini berat buat.
Jadi aku kayaknya mau ke sana sekarang deh.